Selamat siang, lalu lintas kendaraan yang melewati jalur tol Jakarta Cikampek tidak tampak padat pada Rabu pagi ini.
Posko penyekatan mudik tampak belum dipersiapkan untuk kawasan tol Jakarta Cikampek.
Hingga Rabu pagi, jalur tol Jakarta Cikampek didominasi kendaraan pribadi dan kendaraan berukuran besar seperti truk dari arah Jakarta.
Jumlah pemudik yang mengisi titik-titik rest area tol Jakarta Cikampek juga tidak berlebihan.
Jasa Marga memprediksi jumlah kendaraan yang keluar dari Jabodetabek akan mengalami lonjakan pada hari ini, tepatnya satu hari sebelum penyekatan mudik.